Jika Anda berlibur ke Sumenep, Madura, tidak lengkap rasanya jika tidak mengunjungi tempat wisata Pantai Lombang.
Selain pantainya yang indah, ada satu kuliner yang banyak diburu pengunjung di tempat ini.
Namanya rujak lontong.
Penasaran seperti apa rujak lontong ini? Berikut liputannya untuk Anda. Ada potongan lontong atau ketupat, beberapa irisan mentimun, potongan tahu goreng, sayur berupa kangkung dan toge, tak lupa disiram dengan bumbu rujak. Ya, inilah yang dinamakan
Pantai khas Pantai Lombang, Sumenep, Jawa Timur. Rujak pantai sebenarnya sama seperti rujak pada umumnya di Madura.
Yang membedakan hanyalah petis khas daerah Lombang dan tidak menggunakan cingur layaknya rujak Madura.
Es lombong ini rujak dicampur sama yang beda cuma petisnya itu. Bedanya petis.
Disebut rujak apa kalau di sini?
Ya, rujak lontong, bumbu kacang.
Itu dari apaan?
Bahannya? Dari kupat, timun, sayur, tahu, bumbu kacang.
meski tidak memakai petis
Cingur, namun rasa rujak lontong khas Lumbang ini tidak kalah gurihnya dengan rujak cingur pada umumnya.
Apalagi kalau dinikmati setelah bermain di pantai.
Rasa gurihnya dijamin memanjakan lidah.
Untuk rujak khas Madura sendiri, kita bahannya menggunakan bibir sapi.
Kalau bahasa Maduranya yaitu cengor seperti itu, Mas.
Nah, kalau seperti ini rujak pantai.
Nah, rasanya ini lumayan gurih.
Bagi saya gitu.
Untuk menambah kelezatan saat menikmati rujak pantai,
Biasanya disajikan bersama segarnya kelapa muda.
Kedua sajian nan memikat selera ini bisa ditebus hanya dengan uang Rp14.000 saja.
Nah, bagaimana? Anda tertarik menikmati lezatnya rujak pantai khas Lombang?
Ahmad Rahman, Sumenep.